Jangan, jangan ambil Kusuma. Kasihan dia. Saya mohon.
Jangan halangi niatku. Minggir kamu.
Ah,
Jangan sakiti suami hamba.
Apalagi dia hanya ingin melindungi.
Ya, memang gawat sih yo.
Ya udah, lu suruh aja Roro Anteng hamil lagi.
Enggak, lu suruh pun maunya begitu.
Tapi ini masalahnya, kandungan si Anteng udah nggak subur lagi.
Hah, pura-pura hamil aja.
Maksud gue gini, lu suruh Roro Anteng pakai bantal di dalam perutnya, Jok.
Jadi pasti dia akan mengira kalau Roro Anteng hamil lagi, Jok.
Lu pikir dia tuh bisa dibohongin?
Kalau gue nipu nih, gue sama Anteng bisa celaka.
Ide canggih, Jok.
Gimana kalau kita nemuin orang pinter, Jok?
Siapa tahu aja dia bisa ngilangin kutukan itu.
Bisa berhasil nggak?
Ya, gue juga belum tahu.
Pak. Sebaiknya kita
Tapi aku nggak mau numbalin Kusuma, Pak.
Kita sampaikan langsung padanya.
Terimalah sembah kami.
Sembahmu aku terima. Lalu mana tumbalnya?
Maaf, kami belum bisa menepati janji.
Kenapa? Aku sudah mengabulkan keinginan kalian dengan memberikan keturunan yang banyak.
Hamba tidak tega melakukannya.
Itulah intinya perjanjian ini.
Membayar apa yang sudah kalian dapat dengan anak kesayangan kalian.
Kalau kamu mau berbaik hati pada kami.
Kabulkanlah permintaan kami sekali lagi.
Mengganti tumbal manusia dengan binatang.
Seperti sapi, kambing, atau kerbau.
Kalau kamu mau, kami akan mengirimkan yang terbaik yang ada di wilayah Tengger ini.
Kalian mau bermain-main denganku?
Bukan, bukan itu maksud kami.
Aku tidak mau mendengar alasan apa-apa lagi.
Cepat, kirimkan Kesuma ke kawah Gunung Bromo malam ini juga.
Paling lambat sampai besok malam.
Kalau tidak, kalian semua akan mendapat bencana.
Pak, bangun Pak, cepat Pak, bangun Pak.
Aku bermimpi seram, Pak.
Kita berdua didatangi suara tanpa wujud.
Menagih janji untuk menumbalkan Kusuma, Pak.
Berarti itu bukan mimpi sembarangan.
Aku pun mimpi sama seperti kamu.
Apa yang harus kita lakukan, Pak?
Aku nggak mau berpisah dengan Kusuma, Pak. Aku nggak mau.
Yuk, lu mesti tolongin gue, yuk.
Penguasa Bromo udah nagih janjinya yo.
Kita harus cari orang pintar hari ini juga.
Hari ini juga.
Iya, hari ini juga.
Sekitar 17 tahun yang lalu.
Saya dan istri bersemedi di puncak Gunung Bromo.
Kami bermohon supaya diberikan keturunan.
Permohonan kami dikabulkan kalau kami mau menumbalkan anak bungsu kami pada kawah Gunung Bromo.
Kamu setuju dengan perjanjian itu?
Dan sekarang kamu merasa tidak tega, anakmu dijadikan tumbal.
Seharusnya kamu pikirkan akibatnya dulu sebelum mengikat janji dengan penguasa Gunung Bromo. Penguasa Gunung Bromo?
Iya, kamu sudah mengikat janji dengannya.
Suka atau tidak suka, harus ditepati.
Mbah, tolong saya, Mbah.
Berapapun biayanya, akan saya bayar.
Asalkan anak saya selamat, Mbah.
Ini, pakaikan di leher anakmu.
ini apa mbah
ini adalah perhubungan yang saya inginkan
Ini apa, Mbah?
Bandulan dari caling babi celeng.
Dipercaya bisa mengusir bala.
Kalung ini untuk menolak bala.
Kenapa cuma Kusuma yang mendapat kalung penolak bala ini? Sedangkan anak yang lain tidak.
Karena Kusuma yang paling kecil dan paling cepat dapat celaka.
Tapi kan itu namanya pilih kasih.
Kalau misalnya ada bencana, Kesuma sendiri yang selamat.
Tapi anak yang lain tidak.
Udah, jangan protes terus.
kenapa kau tidak datang membawa kusuma
Kenapa kau tidak datang membawa Kesuma?
Kalau begitu biar aku yang ambil sendiri.
Jangan, jangan, jangan.
Perjanjian tetap perjanjian.
Jangan ambil Kusuma.
Jangan halangi niatku.
Apa-apa.
Jangan sakiti suami hamba.
Apalagi dia hanya ingin melindungi anak kandungnya saja.
Kalian berdua benar-benar mengecewakanku.
Untuk sementara ini kalian aman.
Aku akan meninggalkan kalian untuk beberapa
karena harus hidup
Karena harus menyiapkan upacara penyambutan.
Keluarkan aku ya.
Itu tandanya gunung akan meletus.
Meletus. Ayo, lihat. Lihat, Ayo lebih aman. Awan gelap datang menyelimuti gunung.
Itu pertanda akan datangnya hujan. Gawat ini.
Awan hitamnya tebal sekali.
Berarti turun hujannya akan deras sekali.
Iya, Bisa memadamkan kawah api Gunung Bromo, Bu. Benar, benar.
Berarti Gunung Bromo tidak jadi meletus.
Kenapa jadi gelap sekali?
Padahal kan sekarang jam 12.
Siang. Bagaimana?
Ayo, kita selamatkan diri kita masing-masing.
Aduh, ada apa nih? Kenapa gelap sekali?
Awas! Jangan jauh-jauh dari ibu.
Tutup pintu dan jendela. Kalau gelap, nyalakan lampu saja.
Aduh, panas sekali, Jangan, biar aja ketutup.
Lepaskan, aku mau ngejar Kusuma.
Tidak ada yang bisa kita lakukan.
Pasrahkan saja, Bu.
eh selamat selamat
Kusuma ke mana, Bu?
Aku dikorbankan oleh bapak dan ibu ke kawah Gunung Bromo.
Untunglah penghuni Kawah Gunung Bromo udah turun tangan menyelamatkan kakak, keluarga, dan warga semua.
Jadi, cuma aku yang celaka.
Ika.
Sesuai perjanjian Bapak dan Ibu.
Hiduplah damai dan tenang.
Sembahlah pencipta yang agung.
Jangan menyembah yang lainnya.
Setiap bulan Kasada pada hari ke-14.
Lakukan sesaji kepada penghuni di kawah Gunung Bromo.
Agar tidak pernah ada bencana di wilayah Tengger.
Selamat tinggal semuanya.
Maafkan Ibu, Nak.
Tega menumbalkan anak kandung sendiri.
Aku belum pernah bertemu dengan seorang ibu yang berhati kejam seperti ibu.
Ibu marah padaku sewaktu aku menjatuhkan Kusuma dari sepeda.
Bahkan ibu berniat memukulku.
Aku pikir ibu berbuat begitu karena terlalu sayang pada Kusuma.
Ternyata dugaanku salah.
Ibu melindungi Kusuma supaya tidak bisa ditumbalkan.
Ibu mengecewakan kami.
Maafkan ibu, nak.